Polri sebut sopir Gran Max bekerja melewati batas.
Hingga terjadi kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Japek.
Yang menewaskan 12 orang.
Polisi menyebut kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek, Karawang.
Diduga disebabkan pengemudi yang kelelahan hingga mengakibatkan microslip.
Berdasarkan penyelidikan dan keterangan saksi-saksi.
Diketahui intensitas sopir dalam mengemudi saat momen mudik Lebaran sangat tinggi.
Sopir diketahui telah berkendara dengan rute Jakarta Ciamis Jakarta.
Sejak 5 hingga 8 April.
polri menyebut kecelakaan maut di kilometer lima puluh delapan tol jakarta jikampek
Tanggal 8 sehingga.

58 dikembalikan ke pihak keluarga menggunakan ambulans.
polri menyebut kecelakaan maut di kilometer lima puluh delapan tol jakarta jikampek karawang
diduga disebabkan pengemudi yang kelelahan hingga mengakibatkan mikroslip
polri menyebut kecelakaan maut di kilometer lima puluh delapan tol jakarta jikampek karawang
Kecamatan Rancah, Ciamis. Alasan lambatnya penyerahan 9 jenazah korban karena adanya proses identifikasi.

diduga disebabkan pengemudi yang kelelahan hingga mengakibatkan mikroslip
Terjadinya kecelakaan, para pihak keluarga kami sudah hadirkan langsung ke rumah sakit untuk diambil sampel DNA-nya. Dan karena
Butuh proses. Hari ini baru menyatakan selesai proses identifikasi dan para korban langsung diantar.